Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka menjawab tudingan soal penggunaan bansos untuk memenangi Pilpres.
Gibran menyebut tudingan apa pun dibuktikan di sidang Mahkamah Konstitusi.
Gibran Rakabuming Raka menjawab soal tudingan penggunaan bansos untuk memenangi Pilpres.
Gibran meminta tudingan apa pun dibuktikan dalam persidangan di Mahkamah Konstitusi dengan membawa bukti serta saksi yang kompeten.
Dibuktikan saja kalau ada hal-hal yang beliau-beliau itu kurang berkenan atau apa, dibuktikan saja.